Pertamina mendapat ancaman teror berupa kiriman paket yang diduga bom.
Seisi gedung dievakuasi.
Polisi masih menyelidiki alamat pengirim barang yang mencurigakan tersebut.
Sebuah paket diterima petugas keamanan gedung pada Rabu pagi.
Petugas yang curiga selanjutnya menghubungi tim Jihandak Brimob Polda Metro Jaya.
Tim Jihandak Polda Metro Jaya kemudian memeriksa paket mencurigakan.
Di depan lobi gedung aneks kantor pusat Pertamina.
Penemuan benda mencurigakan tersebut.
Sempat membuat seisi gedung aneks panik dan terpaksa dievakuasi keluar gedung.
Setelah dilakukan penguraian oleh petugas Jihandak.
Paket yang terbungkus karung berwarna putih berukuran 50 kg tersebut.
Dibawa ke Mako Brimob Polda Metro Jaya untuk pemeriksaan.
Kepolisian juga memeriksa kamera CCTV gedung dan alamat pengirim paket.
Galih Putra, Jakarta.
Ada telepon ke salah satu pekerja Pertamina yang menyatakan.
Ada paket yang akan dikirim.
Nah, kemudian orang yang tidak menyebutkan namanya ini.
Juga kerap menanyakan apakah paketnya itu sudah diterima atau tidak.
Nah, makanya kita langsung melakukan pengecekan ke mailing room.
Kita dapatkan paket tersebut dan langsung kita X-ray secara menyeluruh.